Rapat berkala Komite Stabilitas Sistem Keuangan atau KSSK pertama tahun 2018.
Menyimpulkan stabilitas sistem keuangan pada triwulan 4 tahun 2017 dalam kondisi normal.
KSSK optimis kondisi stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan tetap terkendali.
Untuk mendukung momentum pertumbuhan perekonomian nasional yang kian membaik.
Rapat dalam rangka koordinasi pemantauan dan pemeliharaan stabilitas sistem keuangan tersebut.
Dihadiri anggota KSSK yaitu Menteri Keuangan, Gubernur Bank Indonesia,
Ketua Dewan Komisioner OJK dan Ketua Dewan Komisioner Lembaga Penjamin Simpanan.
Kita melihat bahwa resiliensi daripada perekonomian Indonesia semakin baik.
Dan itu ditandai dengan inflasi yang terjaga.
Dan bisa sesuai dengan target selama 3 tahun terakhir.
Kita juga melihat nilai tukar stabil.
Dana masuk ke Indonesia juga menunjukkan kondisi yang kuat.
Kita lihat cadangan devisa yang cenderung meningkat.
Dan kita juga melihat secara umum stabilitas sistem keuangan yang tercermin dari industri keuangan yang kuat.
Stabilitas sistem keuangan di tahun 2018 dapat terus terjaga dengan terus mencermati tantangan dari dalam negeri.
Seperti dampak kenaikan harga minyak dunia terhadap inflasi atau subsidi.
Aliran dana non-residen pada pasar keuangan.
Tingkat permintaan kredit yang belum sepenuhnya pulih.
Persepsi pasar terhadap kondisi politik menjelang Pilkada serentak tahun 2018 dan Pilpres 2019.
Serta perkembangan virtual currency.
KSSK dalam hal ini akan mengoptimalkan bauran kebijakan dari sisi fiskal, moneter, makro, dan mikro.
Makroprudensial, serta pasar keuangan di dalam menjaga momentum perekonomian dari tantangan yang dapat mengganggu kesinambungan dan stabilitas sistem keuangan kita.
Dalam menjaga stabilitas keuangan, masyarakat dapat berperan serta dengan mengelola keuangan dengan bijak seperti berbelanja sesuai kebutuhan.
Berinvestasi dan berhati-hati saat melakukan transaksi keuangan.
KSSK bertugas melakukan penanganan krisis sistem keuangan dan menangani bank yang mengalami permasalahan sistemik.
Baik dari stabilitas sistem keuangan dalam kondisi normal maupun krisis sistem keuangan.
Komite ini saling berkoordinasi dan bertukar informasi dalam rangka memelihara stabilitas sistem keuangan Indonesia.
Khususnya dalam menghadapi risiko dampak sistemik sistem keuangan agar dihasilkan kebijakan dan keputusan bersama yang efektif dan responsif.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.